Dan kasus ini tadi tidak hanya menyangkut Setya Novanto saja, tapi juga turut menyeret mantan kuasa hukumnya sendiri.
Karena kalau kita lihat kembali bahwa persidangan tidak hanya dijalankan oleh Setya Novanto, tapi juga mantan kuasa hukumnya yaitu Frederick Yunadi yang diduga juga merintangi penyidikan KPK pada saat itu.
Ya, namun yang menarik dan menjadi perhatian kemarin pemirsa adalah tentang bakpao ya, bakpao yang sangat identik dengan sang pengacara yaitu Bapak Fredrich ya, menjadi salah satu masalah yang diperdebatkan dalam sidang lanjutan kasus perintangan penyidikan terhadap Setya Novanto dengan terdakwa Fredrich Yunadi.
Iya, karena kalau kita ingat Bapau pada saat itu kan Setya Novanto mobilnya ini mengalami kecelakaan menabrak tiang listrik. Lalu Fredrich Yunadi juga menyampaikan bahwa benjolnya Pak Setnov ini sebesar bakpao.
Nah, ternyata Fredrich tidak terima atas pertanyaan JPU terhadap saksi.
Tentang luka Setya Novanto yang sebelumnya dinyatakan Fredrich sebesar bakpao.
Fredrich pun bahkan menyatakan karena ini, gara-gara ini dirinya kini kerap dikenal sebagai pengacara bakpao.
karena kalau bapak pau itu kalau orang di luar jawa kan ngerti pak dia taunya bapak pau yang di jakarta yang lebih gede segini pak atau sebegitu ini pak yang untuk bantuan orang
Saya sekarang dikenal sama orang Pak pengacara bakpao, Pak. Iya, Pak. Karena saya ini orang Jawa, Pak.
Luar Jawa nggak ngerti, Pak. Dia taunya bakpao di Jakarta gede-gede.
Segini, Pak, atau segenggam ini, Pak, yang itu buat konco.
Ya, silakan.
Kita lihat, Pak, ini kan gambarnya CNN, Pak. Kan? Bakpao itu apa maksudnya? Kalau sesuatu hal logat yang biasa saya pakai, saya orang Surabaya, Pak. Janganlah itu menjadikan suatu senjata menyerang saya, Pak. Tadi itu kan secara
Pernyataan itu dilontarkan Fredrich Yunadi sesaat setelah jaksa penuntut umum bertanya kepada Kepala Instalasi Gawat Darurat Rumah Sakit Medika Permata Hijau, Michael Chia Cahaya.
Yang menjadi saksi dalam sidang lanjutan perintangan penyidikan tersangka korupsi KTP elektronik Setia Novanto dengan terdakwa Fredrich Yunadi.
tpu menanyakan soal luka yang dideritasi setia novanto akibat kecelakaan pada enam belas november dua ribu tujuh belas lalu yang menurut frederick sebesar bakpao

Fredrich sempat emosi karena pernyataan tersebut dinilai menghina dirinya.
Kalau sudah ada surat perintahnya ketika rekam, Pak, bukan setelahnya.
Emosi Fredrich juga sempat naik saat JPU berniat memutar bukti rekaman CCTV Rumah Sakit Medika Permata Hijau, Jakarta.
Menurut Fredrich, CCTV atau kamera pemantau tak bisa dijadikan alat bukti berdasarkan putusan Mahkamah Konstitusi.
Sempat terjadi perdebatan saat Ketua Majelis Hakim memanggil perwakilan jaksa KPK dan tim penasihat hukum termasuk Fredrich.
Fredrich menganggap JPU berniat menipu dengan menggunakan kamera pemantau sebagai alat bukti.
Rekaman CCTV akhirnya tetap diputar setelah hakim meminta tim kuasa hukum.
Menuangkan keberatannya dalam surat pembelaan atau pleidoi.
Nanti. Dalam persidangan.
Tersebut, saksi juga menyatakan.
Jika Frederick meminta Michael membuatkan.
Surat pengantar rawat inap atas nama.
Setia Novanto yang mengalami kecelakaan lalu lintas.
Kendaraan roda 4.
Namun, Michael menolak mengeluarkan surat rawat.
Inap. Hal ini dikarenakan pasien.
Belum menjalani pemeriksaan medis.